Tahu. Ah, sudah, sudah. Urgent itu berarti penting. Kurang ajar lu. Sini. Aduh, aduh, aduh, aduh. Duduk. Tangan lu sakit. Sini lu. Ayo. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Yo, hidung lu sini. Gue Nah, ngaku nggak? Jangan, jangan, jangan. Jepit lagi nih ya. Mau gue jepit nih. Lu. Sekarang lu harus bertanggung jawab atas semua kejahatan lu. Laura harus dibebasin, ngerti nggak? Aduh, aduh, aduh, aduh, Pak. Lu gua jambak lu. Aduh, aduh, aduh. Hah? Mau gua jambak? Gua gundulin lu. Hidung emang jepret, ah? Mau nggak lu? Hah? Hah? Hah? Hah? Hah? Saya ngaku salah. Saya
Ini makanan si Lora.
Dia kan kesukaannya banyak nih, jadi saya bawain.
Soalnya di penjara kan gak ada makanan yang enak buat dia.
Eh, kenapa sih? Ada apaan?
Ada telepon masuk.
Telepon masuk kayak orang digigit ular.
Paul, ya bapaknya Laura.
Ah, yang benar.
Ya, syukurlah, thank God.
Oke, saya segera ke sana.
Ya, ya, jemput anak saya.
Ada kabar yang gembira.
Laura sudah bebas.
Bebas? Kok bisa sih?
Ya, ini teman-teman ya sudah dapat yang pelaku yang sebenarnya.
Yes, she's free!
Terima kasih ya, Pak.
Makasih ya, Glenn.
Gue seneng deh, sekarang lo udah bebas dari sini.
Soalnya itu kita kerja keras untuk mengungkap siapa pelaku yang sebenarnya.
Makasih banget ya.
Aku berterima kasih banget sama kalian semua.
Aku sekarang happy banget.
Glenn, sekali lagi makasih ya.

Enak aja nyuruh-nyuruh anak gua.
Barangan aja main.

Dasar ngajarin kagak bener.
Lu ah.
busetnya cepetan dong
Udah panas nih.
Bukannya Nya dulu suka main panas-panasan waktu masih kecil?
Dulu iya emang begitu.
Tapi sekarang udah enggak.
Gue kan pengen cepet-cepet nyampe rumah.
Gue udah kangen sama lu, tau.
To thank you guys.
Karena kalian telah berhasil membuktikan bahwa Laura tidak bersalah.
Iya, gak apa-apa.
Ya, makasih ya.
Gua mau di tengah.
Eh, keluar.
Minggir, kepala gua kejepit nih.
Tadi? Ah, siapa ya? Ah?
Laura tuh sama si Om Paul. Laura, berarti dong, Mas dong.
Masih muda.
Oh, maksudnya tua gue.
Bebek, bukan.
maksudnya tua gue
Maksudnya tua. Pegang dulu, pegang dulu, pegang dulu.
Babe itu gak tua.
Gue dibilang tua.
Nyampe sekarang, Laura.
Kecil-kecil udah berani curi uang.
Sampai masuk penjara segala lagi.
Ih, bikin malu aja.
lo kalo ngomong asal janji belakang ya
Sembarangan aja lu.
Ngatain anak gua.
Eh, anak gua.
Tandanya kagak bersalah.
Sebab itu dia udah keluar dari penjara.
Kayak kagak pernah ngerasain penjara aja lu, kurap.
Harus ke Surabaya.
Ada urusan besar dengan perusahaan saya.
Daddy, Daddy, kapan mau pergi?
Kieu. Sementara teh makan sorangan.
Duh, nasib mani kieu pisan euy.
Si Opi teh mana? Apa tidak kangen sama tantenya?
Ya, ada apa ya, Ses Madam?
Nah, geningan pakai handuk doang.
Habis Madam manggilnya berteriak-teriak begitu sih.
Saya jadi terburu-buru.
Ya sok atuh pakai baju gancang ah.
Pakai baju terus cari si Opi. Ah.
Siap, ses madam.
Tapi saya mesti acara di mana, Chef Nadam?
Kalau saya tahu, saya tidak minta sama kamu untuk cariin, tahu nggak?
Saya cari sendiri.
Buruan cari, kudu ketemu.
Naon siap pakai handuk juga.
Duh, Bang, berapa hari di sono, Bang?
Buset, lama amat, Bang. Lagian kok mendadak begitu sih, Bang?
Ya, ada urusan yang penting, ada urgent.
Hah? Emang abang jadi agen ya di sono?
Urgent, tolol, bukannya agen. Ih.
Mata lu soek, dasar lu keket, pakai ngatain gua.
Mendingan gua enak ngomong sembarangan juga.
Karena gue nggak tahu daripada lu.
Udah tahu tapi sok tahu.
Urgent itu berarti penting.
Urusan yang penting.
Oke, saya pergi dulu ya.
Tuan, mobil udah siap.
Oke, ya saya pergi dulu ya.
I go first, okay?
Nganterin ke pesawat sono.
Ya bodoh, pokoknya siapa yang ikut.
Pengen tahu pesawat.
Ya, boleh ikut.

Aku baru nyampe rumah.
Please, I still miss you.
Masih kangen, oke?
You can come too.
Mami juga mau ikut dong.
Au, Mami, kamu di rumah aja.
Siapa yang jaga rumah?
Kamu di sini, oke?
Selamat jadi satpam ya di rumah.
Awas ya, ada yang hilang, tanggung jawab lu.
Udah bang, cepetan bang, ntar ketinggalan pesawatnya.
Kapan sih lo pergi dari sini?
Nggak tahu diri banget sih.
Lo pikir ini tempat penampungan apa?
Emangnya kenapa, Ra?
Gue udah gerah tau gak sih liat muka lo.
Lepas ya.
Tidak ada yang boleh menyakiti keponakan urang sia kecuali.

Paul tuh daddy.
Iya, kan gue duluan yang tinggal di sini, bukan lo.
Ih, gue gak sudi ya punya kakak kayak lo.
Iya.

Nya juga ngeliat dari jendela.
Putih-putih, serem.
Setan.